Belum ada arahan yang spesifik, ya ditunggu aja.
Belum ada, belum ada. Dulu kan Pilpres kan 2 sama 3 nih, sementara Belum ada, belum.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.